Karnaval siswa tingkat pendidikan anak usia dini hingga siswa taman kanak-kanak di Kota Probolinggo, Jawa Timur menjadi viral di media sosial.
Hal ini terjadi setelah seorang warga mengunggah rekaman yang dibuatnya.
Inilah video amatir yang direkam warga saat peserta karnaval tampil dalam rangka peringatan Hari Kemerdekaan ke-73 Republik Indonesia Sabtu siang.
Dalam rekaman video ini, sekelompok peserta dari sebuah sekolah pendidikan anak usia dini mengenakan pakaian berwarna hitam. Anu, Mas, apa?
Memakai cadar dan memegang replika senjata dari kayu.
Video berdurasi 14 detik ini menjadi viral di berbagai media sosial dan menuai polemik.
Sebagian netizen menilai kostum anak-anak tersebut melambangkan radikalisme.
Banyak netizen yang menghujat kepala sekolah dan meminta polisi cepat bertindak.
Setelah ditelusuri, peserta karnaval dalam rekaman tersebut adalah siswi PAUD, Kartika.
569. Sekolah tersebut berada di bawah naungan Kodim 0820 Probolinggo.
Menanggapi viralnya video karnival ini, Sabtu sore Kepala Sekolah PAUD Kartika 569, Panitia Karnival dan Komando Kodim 0820 menggelar konferensi pers.
Kami mengangkat tema bersama perjuangan Rasulullah kita meningkatkan keimanan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kami tidak punya tujuan apa-apa.
Dan kami tidak pernah, tidak punya pemikiran atau tujuan untuk menanamkan kekerasan kepada anak-anak.
Sebatas pakaian yang ada itu memang anak-anak apa yang ada di sekolah kami berikan kepada anak agar supaya dipakai.
Seperti alat-alat peraga, properti yang ada itu kami manfaatkan untuk menghemat daya.
Jadi sekali lagi.
Kami tidak punya tujuan apa-apa.
Dalam hal ini kami mengadakan kegiatan pawai budaya.
Tujuannya yang pertama lebih menanamkan kepada anak-anak tentang kesenian dan budaya-budaya yang ada di Indonesia.
Terutama yang bisa diserap oleh anak seumuran kelompok bermain.
tidak ada maksud yang lain lain

Jadi tidak ada maksud yang lain-lain. Jadi mohon maaf untuk kostum.
Bahwa memang ini adalah murni untuk memanfaatkan properti-properti yang ada di tempat penyimpanan barang-barang yang ada di TK.
Dalam hal konteks tema yang diberikan atau yang disampaikan tadi oleh kepala sekolah kepada tim panitia.
Itu adalah hanya murni untuk memang memberikan kepada murid-murid.
Tentang bagaimana perjuangan agama Islam.
Dan tidak ada namanya sedikit pun tentang anti radikalisme di sini.
Saya tekankan lagi, itu murni tidak ada namanya atau dengan unsur sengaja menunjukkan adanya aktivitas paham radikalisme.
Khususnya di Probolinggo sini atau di Kodim.
Rio Saransi selaku Dandim 08.
Dan penanggung jawab PAUD Kartika 569 juga memastikan bahwa tidak ada unsur kesengajaan.
Keikutsertaan dalam karnaval tersebut adalah bentuk partisipasi dalam peringatan kemerdekaan RI.
Dan bukan merupakan pemberian doktrin radikalisme.